Rata-rata ini THR sudah pada turun ya.
Nah, ini jelang Lebaran, sentra perbelanjaan tekstil Tamrin City, Jakarta Pusat ramai pengunjung.
Aneka busana muslim pun hadir sesuai dengan tren yang sedang marak saat ini.
Antusias untuk tampil maksimal di hari raya terlihat dari ramainya sentra pakaian muslim.
Bahkan sejak jauh hari sebelum Lebaran.
Di Thamrin City, Jakarta Pusat misalnya.
Pembeli yang datang dari berbagai daerah sudah mulai berburu baju Lebaran.
Selain untuk dipakai sendiri, sejumlah pengunjung datang untuk membeli oleh-oleh Lebaran. Kebenaran aja lagi jalan ke Jakarta, Mbak. Lagi perjalanan dinas ke sini, jadi sekalian.
Model gamis untuk busana wanita masih menjadi idola.
Salah satunya ialah gamis berbahan fungfu.
Tak ketinggalan, pakaian berbahan brokat juga laris di pasaran.
Nah, ini dia tampilan dari gamis berbahan fungfung, salah satu busana muslim yang paling diminati di sini.
Dan selain baju yang saya kenakan saat ini, yang juga banyak diburu pembeli adalah atasan berbahan brokat seperti ini.
Harga yang dipatok untuk baju-baju ini beragam, mulai Rp250.000 hingga Rp330.000.
Atasan berbahan brokat dihargai Rp75.000.
Harganya pun bisa semakin murah jika membeli secara grosir.
Sejumlah pedagang mengaku meningkatnya permintaan turut menaikkan omset penjualan hingga 50%. Kalau omset alhamdulillah udah mulai ada peningkatan. Paling awal-awal puasa doang karena masih malas keluar kali orang-orang ya.
Momen Lebaran menjadi ladang rezeki bagi para pedagang.
Lonjakan pembeli yang sudah terjadi sejak satu bulan sebelum Ramadan ini diperkirakan.
Akan terus naik hingga satu pekan sebelum Lebaran.
Sabila Destu, Jakarta.